Pasca gempa dan tsunami yang menerjang Sulawesi Tengah.
Banyak warga mencari sanak keluarga mereka yang tertimbun reruntuhan bangunan.
Warga berharap tim evakuasi segera membantu mereka.
Kondisi di Perumnas ini hancur luluh lantak.
Tak ada lagi yang tersisa.
Sejumlah warga berusaha mencari sanak keluarga mereka yang mungkin masih bisa diselamatkan.
Usai diguncang gempa dengan magnitudo 7,4 pada Jumat lalu,
Banyak rumah warga di sebuah perumahan di Kota Palu, Sulawesi Tengah ini rusak berat.
Tak sedikit warga yang keluarganya tertimbun reruntuhan bangunan rumah. Aku lagi. Siapanya, Pak, yang di dalam? Siapa? Adekku. Ada berapa orang di dalam, Pak? Ada tahu berapa ampak kali. Kode. Tete kata dia kode. Masih utuh kok, orang selamat nggak bisa mau diapa. Kakak jangan tinggalkan saya, kakak. Mau diapa nggak bisa sudah. Betul. Gara-gara gempa ini. Siapa di bawah, Pak? Mama aku mama. Mama. Ica, ikhlaskan saja. Indah. Di mana mama, Cal? Bahkan

Buat warga kesulitan menyelamatkan keluarga mereka. Siapa aja yang tertimbun di dalam, Pak? Itu kalau satu rumah keluarga saya semua. Keluarga inti semua ya? Iya. Ibu, Ibu, dua saudara saya, sisanya itu kemanakan saya semua. Itu sudah jasadnya itu tinggal diangkat sudah 2 hari. kelihatan Pak ya jasadnya. Kelihatan. Tim evakuasi lambat sekali. Tim evakuasi sangat lambat. Sampai sekarang belum ada tim evakuasi. Belum ada. 2 hari. Kami masih dapat.
kondisi di purunas ini hancur puluh lantai